Aku bahagia kalau punya pangeran seperti
Seperti apa sama kamu?
Kenapa? Ada yang gangguin kamu di sekolah?
Hah?
Sakit, Pak.
Ini saya, yuk.
Itu.
Sini, sini, sini.
Cerita sama papa, ayo. Cerita sama papa.
Bikin kamu nangis? Hah? Kamu kenapa nangis? Benci aku, Pak, sama dia.
Kamu harusnya bersyukur.
Udah ketahuan di awal.
Udah pacaran lama.
Terus baru ketahuan.
ya tapi tetep aja papa
tetep ya ya tapi tetep aja papa

Pa.
Aku tuh udah percaya sama dia.
Bahkan aku udah bikinin kado buat ulang tahun dia.
Eh, nggak taunya dia malah deket sama teman sekelas aku.
Dia tuh jahat.
Kita pasti akan ketemu orang-orang yang menyakiti hati kita.
Yang bikin kita sedih.
Kita juga pasti akan ketemu orang-orang yang bikin kita bahagia.
Kamu tenang aja.
Udah, sekarang kamu jangan nangis.
Dengar kata papa ya.
Cowok tadi pasti akan nyesel.
Nyesel udah ninggalin seorang putri cantik.
Dan cuman cowok yang baik yang boleh dekat sama kamu.
Kalau nggak baik, awas aja.
Udah, jangan nangis lagi.
Ya, Tuan Putri.
Apa.
aku masih kecil
aku masih kecil
aku masih kecil
aku masih kecil
Selama kamu belum ketemu laki-laki yang baik untuk kamu.
Yang menemani kamu.
Yang selalu ada buat kamu.
Yang selalu menganggap kamu.
Memperlakukan kamu sebagai putri kecil papa.
My little princess.
Papa akan selalu membahagiakan kamu, sayang.
Ajak kamu makan malam sama-sama.
Ayo sayang. Makasih ya, Papa.
Kalau punya pangeran seperti papa.
Kamu tetap putri kecilnya Papa.
You're always gonna be my little princess.
Meskipun kamu sekarang.
Adalah ratunya.
Nino.
Aku emang.
Harusnya Papa lindungin aku.
Kalau dia butuh bantuan.
Dia harus diselamatin.
Tapi kenapa Papa
Malah jerumusin aku sih, Pak.
Apa kamu gak merasa bersalah?
Apa kamu mau dihantui?
Rasa bersalah kamu.
Ketakutan kamu seumur hidup.
Aku gak mau di penjara. Stop.
Aku nggak mau di penjara, Pak.
Kenapa sih, Pak?
Kamu lihat Andin.
Andin dipenjara atas kesalahan.
Yang tidak dia lakukan.
Dia jalanin dengan kuat.
Dan sekarang kamu lihat dia bahagia.
Kamu akui semuanya.
Papa yakin Tuhan akan memberikan kamu kebahagiaan lebih.
Terus Mbak Andin, Pak. Papa mau.
Kamu bahagia. Aku nggak mau di penjara.
Papa mau kamu mulai bahagia.
Papa, kalau aku anak Papa, harusnya Papa lindungin aku sampai akhir, gak kayak gini. Aku mau kamu tenang, aku mau kamu bahagia, please. Please. Please, please. Elsa. Elsa. Cukuplah. Kuat Papa. Al, silakan duduk. Ada apa?
Saya hanya mau memberitahukan kepada Anda kalau Papa hari ini sudah bersaksi. Dan Papa sudah memberi.
Kalau pembunuh yang sebenarnya adalah.
Istri Anda, Elsa. Dan Sumarno salah satu saksi juga sudah bersaksi hari ini. Dan semua kesaksian.
Kalau besok polisi datang ke rumah Anda dan Elsa tidak ada, berarti Anda bekerja sama dengan Elsa.